Ya, kita sudah berupaya untuk mengantisipasi karena mungkin tingkat kebutuhan ataupun masyarakat yang sulit untuk diarahkan akhirnya terjadi seperti itu.
Jadi di awal sebenarnya sudah ada rambu-rambunya terkait dengan kegiatan, tapi begitu pelaksanaan ternyata terjadi kemacetan kelihatannya kemarin.
Akhirnya ada yang membuka portal yang pembatasnya.
Dan kebetulan pengatur lalu lintasnya ngawal truk molennya, otomatis tidak ada yang menunggui.
Untuk posisi yang kena truk akan kita bongkar semua.
Jadi sekitar 50 meteran mungkin kemarin.